Sejumlah pembalap Formula E telah tiba di Jakarta untuk menghadapi seri ke-10 dan ke-11 di Jakarta akhir pekan ini.
Para pembalap mengaku persiapan yang paling diperhatikan adalah adaptasi fisik terhadap cuaca Jakarta yang dirasa cukup panas.
Dua pembalap Formula E masing-masing dari tim Jaguar TCS, yakni Mitch Evans dan juga Tikum, mengatakan cukup antusias menghadapi balapan di sirkuit Jakarta International E-Prix Circuit pada Sabtu dan Minggu pekan ini.
Sejumlah persiapan diri dinyatakan masing-masing pembalap terkait strategi balapan, kondisi mobil, dan kondisi fisik.
Pembalap Jaguar TCS yang juga menjuarai seri Jakarta Formula E 2022 lalu, Mitch Evans mengaku akan melakukan treatment yang sama dalam menghadapi cuaca seperti tahun lalu, yakni menyiapkan kolam berendam yang diisi dengan es batu.

Same. I've asked the team most races this year to bring a pool, and I've still been let down. So I'll keep trying. It's definitely needed this weekend.